Kita beralih ke tanah air.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi meninjau persiapan kontingen pencak silat Asian Games 2018.
Yang sedang memusatkan latihan mereka di Solo, Jawa Tengah.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi meninjau persiapan kontingen pencaksilat Asian Games 2018.
Yang sedang memusatkan latihan di Solo, Jawa Tengah.
Para atlet menyatakan siap dan dalam kondisi prima untuk menyambut juara umum dalam Asian Games mendatang.
Sebagai tuan rumah Asian Games 2018, Indonesia diharapkan bisa membawa pulang medali emas di cabang pencak silat.
Prestasi tim pencaksilat Indonesia memang pasang surut.
Pada kejuaraan dunia 2016 yang dilaksanakan di Bali, Indonesia sebagai tuan rumah berhasil menjadi juara umum setelah merebut 12 medali emas.
Sayang, prestasi justru menurun drastis pada SEA Games 2017 yang dilaksanakan di Kuala Lumpur, Malaysia.
Tim pencaksilat Indonesia hanya mampu membawa pulang 2 emas, 4 perak, dan 9 perunggu.
Tes event ada beberapa evaluasi.
Nah, dalam rangka pembenahan fisik kita memilih latihan di Solo karena secara infrastruktur di Solo sangat memungkinkan.
Seperti ada trek Stadion Sriwedari, Manahan, terus ada tempat-tempat gym yang bisa kita manfaatkan.
Dan kebetulan di Lor In juga ballroomnya sebagai latihan teknik kita juga cukup memadai.
Jadi kita ingin membenahi beberapa komponen fisik, teknik, taktik, strategi, dan mental.
Setelah itu di bulan Mei.
Menpora berharap pencaksilat menjadi ikon untuk Asian Games 2018.
Indonesia sebagai tuan rumah.
Apalagi untuk pertama kalinya, pencaksilat dipertandingkan dalam Asian Games kali ini.
Saya berharap pencak silat nanti menjadi simbol besar kita.
Silat lahir dari Indonesia dan pencak silat pertama kali di pertandingan di Asian Games ya di Asian Games di Indonesia ini.
Itu artinya semangat Indonesia sebagai negeri silat itu harus ditunjukkan dengan baik. Dan optimisme.
Sementara itu, keinginan tim pencak silat agar bisa mengikuti
Out di Belgia Open masih dalam tahap negosiasi.
Karena dalam sisi pengajuan dana, event ini dicoret dalam daftar anggaran.
Namun pelatih dan ofisial tetap berkeinginan atlet bisa mengikuti kegiatan ini agar mental dan semangatnya terasah.
Kartika Bagus, Solo.